Atau sengketa terhadap hasil pemilu.
Mahkamah Konstitusi. Dan kita
Tingkatan jenjang rekapitulasi termasuk.
Di tingkat nasional ada.
Catatan-catatan, menyampaikan kritik.
Pemilu di daerah-daerah.
Potensi untuk dilakukan sengketa hasil pemilu.
Atau sengketa terhadap hasil pemilu.
Segala sesuatunya, berbagai macam potensi.
Menyelenggarakan pemilu 2024 ini.
Jurnalis yang setiap hari meliput.
Bermanfaat dan ada hikmahnya bagi kami.
Dan itu menjadi catatan evaluasi.
Dari waktu ke waktu, dari tahapan ke tahapan.
Liputan dari teman-teman media.
Di tingkatan lapangan, di masyarakat.
Kepemiluan kita di 2024 ini.
Pay TV dan media streaming lainnya.